Pemirsa, ngomongin soal ubi, ini ubi deket banget dengan kehidupan kita.
Apalagi biasanya nih, bulan suci Ramadan banyak banget yang jadiin kolak ubi buat jadi takjilnya.
Nah, tapi ternyata ubi nggak cuma bisa diolah jadi kolak.
Hari ini saya mau ngajak pemirsa untuk mengolah berbagai olahan dari ubi, apalagi yang kekinian gitu ya.
Tapi sebelumnya saya selesai makan dulu ya pemirsa.
Di kedai ini, boba yang dasarnya terbuat dari tepung singkong diganti dengan ubi ungu.
Ubi ungu yang sudah dibentuk bulat kemudian direbus selama kurang lebih 6 menit.
Tuh, kalau udah mateng, bobanya pasti mengambang.
masukkan ubi ungu ke dalam kuali
Masukkan ubi ungu ke dalam shaker.
Tambahkan susu Hokkaido, lalu tambahkan cream cheese dan es batu.
Kocok sampai rata.
Jadi deh, Purple Yam Hokkaido Milk.
Warnanya menggoda banget ya.
Jadi pemirsa, ini manisnya juga pas.
Nggak terlalu manis karena manis alami dari ubi ungu.
Nah, rasa susunya juga creamy banget.
Apalagi ketika dimakan.
Sensasinya beda nih.
Jadi selain ada boba,
Rasa dari ubi ungunya juga berasa banget.
Karena masih ada ubi ungu yang dihaluskan tadi.
Dan serat-seratnya juga masih banyak banget.
Gak cuma manis dan enak.
Ubi dengan nama latin Ipomoea batatas ini juga kaya manfaat.
Kandungan provitamin A, antioksidan, kalsium, potasium, karbohidrat, serat,
Serta kandungan antosianin dalam ubi ungu.
Mampu memperlambat menuanya sel-sel.

Termasuk low GI, glycemic index-nya rendah.
Jadi kemampuan dia untuk menaikkan gula darah juga rendah.
Nah, kalau kita konsumsi ubi ungu dalam jumlah yang wajar,
Tentu penaikan dalam gula darah kita meskipun dia karbohidrat.
Tidak akan naiknya kemudian naik yang curam tinggi.
Tidak seperti itu.
Tapi dia naiknya perlahan.
Tapi kalau kita makan dalam jumlah yang banyak,
Ya tetap saja dia juga akan naiknya lumayan gitu ya.
Walau rasanya enak dan kandungannya baik bagi tubuh.
Jangan juga kebanyakan mengonsumsinya ya.
Karena kandungan asam oksalat jika terlalu banyak berada di dalam tubuh.
Akan sulit dipecah sehingga akan mengakibatkan pembentukan batu ginjal. Reza Helmi.